Indonesia telah meraih satu emas, satu perak, dan dua perunggu pada cabur para panahan yang digelar di lapangan Kota Barat Solo.
Posisi kedua ditempati Thailand dengan satu emas dan satu perak, sedangkan Malaysia di urutan ketiga dengan satu perunggu.
Emas Indonesia dipersembahkan oleh Setiawan dari nomor Men's Individual Recurve Open.
Setiawan mengalahkan atlet Thailand Han Reuce Netsiri.
Persaingan poin dengan atlet Thailand cukup ketat, namun akhirnya Setiawan berhasil unggul atas Henrau Siri.
Luapan kegembiraan tak terbendung lagi ketika Setiawan dinyatakan mendapatkan medali emas.
Rasanya pasti senang banget, soalnya ini penantian dari 2019 kita gagal berangkat di Filipina, sekarang terlaksana di Indonesia.
Bangga sekali lah bisa memperoleh medali emas. Ini emas keberapa?
Ini saya ikut pertama kali.
Medali emas pertama untuk Asian Para Games. Kalau kali ini targetnya berapa emas? Ada turun lagi nggak?
Targetnya sih kita dari tim 2 emas, 2 perak ya.
Ini kita udah memperoleh satu emas. Mudah-mudahan di double recurve cowok kita dapat lagi emas.
Sementara itu pada cabor para atletik yang digelar di Stadion Manahan Solo, Indonesia dominan dengan 18 emas, 12 perak, dan 6 perunggu.
Indonesia jauh meninggalkan Thailand di posisi kedua dengan 8 emas,
Tujuh perak dan 10 perunggu.
Dan Malaysia di urutan ketiga dengan 3 emas, 5 perak, dan 1 perunggu.
Pada cabor blind judo di Tirtonadi Convention Hall, Indonesia juga mengalahkan Thailand dengan 3 emas dan 2 perak.
Thailand membayangi di posisi kedua dengan satu emas.
Kondisi berbeda terjadi di cabor para angkat berat.
Vietnam untuk sementara memimpin perolehan medali dengan 8 emas dan 3 perak pada event yang digelar di Solo Paragon Hotel.
Indonesia membututi dengan 5 emas dan 3 perak.
Sedangkan Thailand berada di bawahnya dengan satu emas, dua perak, dan tiga perunggu.
Terakhir untuk cabor para renang yang digelar di Kompleks Jatidiri Semarang, Indonesia masih memimpin perolehan medali dengan 16 emas, 15 perak, dan 13 perunggu.
Disusul oleh Thailand dengan 12 emas, 15 perak, dan 13 perunggu.
Dan Vietnam berada di posisi ketiga dengan 11 emas, 10 perak, dan 7 perunggu.
Sri Hartono, Solo, Jawa Tengah.